Kekayaan wastra dan kriya Nusantara terjalin indah dalam pameran Karya Kreatif Indonesia 2000.
Ragam kain dan kerajinan tradisional dari seluruh penjuru Indonesia.
Hadir sebagai wujud khasana budaya yang memiliki nilai otentik.
Mengangkat citra daerah dan bernilai ekonomis tinggi.
Karya kreatif hasil kreasi anak bangsa tampil sebagai gambaran kekuatan sumber ekonomi kerakyatan.
Yang menjadi potensi wisata sekaligus sumber pendapatan negara.
Bank Indonesia dalam menjalankan fungsi, tugas, dan kewenangannya terkait kebijakan moneter.
Makroprudensial dan sistem pembayaran, melakukan program pengembangan UMKM unggulan.
Bank Indonesia melalui program UMKM unggulan telah mendorong.
Terciptanya usaha kreatif yang mengangkat budaya daerah.
Dan melebarkan sayap mereka tidak hanya pasar global, ke pasar nasional, dan juga ke seluruh dunia.
Program yang bertujuan mendorong tumbuhnya aktivitas ekonomi baru di daerah secara berkelanjutan.
Dengan pendekatan ekonomi lokal ini dilakukan melalui pemberdayaan industri kreatif.
Mendukung ekspor, pemberdayaan perempuan dan daerah perbatasan.
Yang diharapkan dapat menjadi tulang punggung perekonomian nasional.
Dengan karya kreatif Indonesia menembus pasar global.
Pameran KKI 2018 resmi dibuka oleh Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Bersama Ketua Umum Dewan Kerajinan Nasional, Ibu Mufidah Jusuf Kalla.
Didampingi oleh Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo.
Hadir pula Menteri Koperasi dan UKM.
Serta penggiat industri kreatif Indonesia.
Di acara pembukaan ini juga digelar parade busana dari desainer kenamaan tanah air.
Yang apik mengkreasikan kain tradisional.

Memang juga saya suka dengan kain Lagosi yang memang dari Sulawesi Selatan itu.
Dan saya tampilkan ingin mengangkat budaya Indonesia.
Tapi tampilan lebih masa kini seperti itu ya.
2018, UMKM unggulan bukan hanya diperkenalkan dan diperluas akses pemasarannya,
Namun juga dapat berkonsultasi di pojok konsultasi pengembangan UMKM.
Agar dapat menembus pasar global.
Kasih kepada BI karena saya diambil sebagai binaan.
Mulai bukan hanya saya diajar dari pembukuan.
Sampai kepada penjualan pun, pemasaran pun saya dibimbing.
Dan juga saya juga diberikan gerai Honai kreatif tempat penjualan saya.
Yang paling jauh sampai sekarang ini baru New Jersey ya.
Itu dibawa salah seorang desainer dan alhamdulillah hasilnya menggembirakan.
Rangkaian pameran KKI 2018 yang berlangsung 20 hingga 22 Juli 2018 ini.
Diisi dengan berbagai kegiatan terkait strategi dan kiat UMKM menembus pasar ekspor.
Melalui kegiatan talk show, seminar internasional, dan workshop.
Kebetulan benda ini baru pernah saya lihat.
Dan ini mungkin sangat kental sekali dengan kearifan lokal ya.
Dan banyak ragam di sini saya lihat, jadi sangat menarik.
Bagus sekali karena kan Indonesia banyak sekali ya kebudayaannya.
Banyak juga kreasi-kreasinya dari tiap-tiap daerah gitu ya.
Nah, ini kan aset kita ya untuk keluar gitu.
Bisa menambah aset buat Indonesia, buat masyarakat juga.
Goresan karya pengrajin Nusantara yang tertuang dalam keindahan wastra dan kriya.
Menjadi wujud nyata dukungan Bank Indonesia terhadap kreasi anak bangsa.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.